Kangen cuci mata atau belanja produk-produk keren buatan anak negeri?
Pameran Karya Kreatif Indonesia atau KKI adalah surganya.
KKI yang digelar sejak 2016 lalu, tahun ini hadir dengan konsep virtual.
Acara ini memamerkan 377 UMKM binaan Bank Indonesia dari berbagai daerah yang sudah melalui proses kurasi.
Produk-produk tersebut berupa kain dan olahannya,
Serta makanan dan minuman olahan.
Acara ini menjadi bentuk dukungan untuk Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan ini Karya Kreatif Indonesia seri 1 kami nyatakan dibuka.
Rangkaian acara KKI 2020 dimulai dengan seri pertama, mengangkat tema sinergi untuk UMKM ekspor.
Webinar yang membahas tren pasar global bersama Kementerian Luar Negeri.
Dengan tema digital marketing untuk UMKM ekspor.
Dan High Impact Seminar, Kick Off program Bank Indonesia dalam Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Apresiasi yang sangat tinggi untuk Bank Indonesia dalam mendorong sektor ekonomi kreatif UMKM.
Sebagai sumber pertumbuhan juga selaras dengan tujuan Kemenparekraf dalam menjadikan ekonomi kreatif.
Agar bisa menjadi tulang punggung.
KKI 2020 juga menjadi ajang pengembangan UMKM.
Untuk bisa beradaptasi dan berinovasi sesuai dengan permintaan pasar yang baru.
Terutama di tengah kondisi pandemi.
Sayangnya saat ini UMKM yang terhubung ke marketplace digital baru 13% atau 8 juta pelaku usaha.
Karena itu percepatan digitalisasi UMKM sekarang menjadi
Selain itu, KKI 2020 juga menghadirkan program Business Matching.
Workshop kuliner membawa hasil UMKM BI menjadi makanan kelas dunia.
Dan pameran produk UMKM di daerah secara offline.
Dengan tetap menerapkan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Kunci dari UMKM adalah nilai tambah.
Yang saya pakai ini adalah salah satu binaan Bank Indonesia UMKM.
Dari Sibolga, tenun ulos Harungguan.
Kita lihat bagaimana value added dari tenun ulos Harungguan.
Berapa harga dari kain tenunnya?
Tapi kalau Pak Menteri Pariwisata yang pakai,
Nilainya akan berkali lipat.
Itulah kuncinya adalah creativity.
Outcome-nya adalah value added.
Sobat Rupiah juga bisa menjelajahi pameran KKI 2020 secara virtual.
Melalui www.karyakreatifindonesia.co.id.
Yuk kita dukung produk UMKM Indonesia.
Sampai jumpa di seri kedua Oktober nanti.